Denyut ekonomi Kota Metropolitan Jakarta.
Dengan basis penduduk yang besar dibandingkan kota lainnya di Indonesia.
Berdetak sepanjang 24 jam.
Mengharuskan Jakarta untuk selalu berbenah dengan segala terobosan dan perbaikan.
Salah satunya adalah dengan menjadi kota cerdas atau smart city.
Rencana tersebut menjadi salah satu pembahasan dalam Rapat Koordinasi Ekonomi dan Keuangan Daerah.
Antara Bank Indonesia dengan pemerintah pusat dan daerah yang berlangsung pada 2 Juni 2006.
Pokok diskusi rakor triwulanan itu adalah
Mengenai konsep peningkatan daya saing kawasan perkotaan sebagai penggerak ekonomi regional.
Dengan mempercepat pengembangan perkotaan yang terintegrasi dengan daerah.
Termasuk mewujudkan smart city atau pengembangan e-commerce yang juga didukung oleh gerakan non-tunai.
Antara lain kesimpulannya memang Indonesia memerlukan master plan untuk pengembangan smart city.
Dan master plan itu bukan hanya master plan secara fisik.
Tetapi juga mempersiapkan bagaimana perencanaan ke depan.
Termasuk bagaimana kita akan mengembangkan sistem teknologi informasi terpadu.
Bagaimana perencanaan transportasi, bagaimana hubungan antara kota itu dengan satelit-satelit di sekitarnya.
Termasuk desa-desa di sekitarnya.
Dalam rakor yang juga dihadiri Menteri PPN atau Kepala Bappenas Sofyan Djalil,
Menteri Komunikasi dan Informatika Rudi.
Antara Menteri Perdagangan Thomas Lembong, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama,
Dan Wali Kota Makassar Danny Pomanto.
Dikemukakanlah sejumlah evaluasi program dari pemerintah pusat dan daerah.
Dalam mendorong sektor-sektor penyumbang pertumbuhan ekonomi hingga pelaksanaan roadmap e-commerce.
Poin tersebut menjadi tantangan dan peluang masing-masing pihak.
Untuk pengembangan perkotaan dalam mewujudkan reformasi struktural.
Sementara itu, pasca rakor, Gubernur BI bersama rombongan Dewan Gubernur lainnya.
Dan juga Gubernur DKI Jakarta bertolak menuju lokasi peluncuran Kartu Pintar Jakarta One.
Atau Jack One di Senayan, Jakarta Pusat.
Kartu JakOne merupakan langkah awal implementasi mewujudkan Jakarta sebagai Smart City.
Dengan menggunakan kartu non-tunai tersebut.
Masyarakat akan semakin dimudahkan tanpa harus memiliki kartu serupa.
Seluruh fitur yang dibutuhkan untuk bertransaksi di Kota Jakarta.
Misalnya dalam penggunaan transportasi ataupun sarana umum.
Akan terintegrasi dalam satu kartu tersebut.
Terima kasih dan harap ini jangan cuma pembukaan hilang, Pak.
Jadi yang dijanjikan yang tap tap tap macam-macam itu harus ada ini.
Dan ini harus terus, karena ini untuk kepentingan nasional juga.
Ini juga mengurangi biaya uang perbankan kita.
Juga diluncurkan aplikasi Informasi Pangan Jakarta atau IPJ.
Aplikasi ini memuat harga puluhan komoditas pangan di sejumlah pasar di Jakarta.
Dengan cara mengunduh aplikasi tersebut melalui telepon genggam berbasis iOS maupun Android.
Penggunaan aplikasi ini akan membantu pembeli mengecek harga dan mengurangi gejolak.
Melalui sejumlah rangkaian rapat koordinasi tersebut,
Bank Indonesia berkontribusi untuk pengembangan Smart City.
Dengan menjadikan Jakarta sebagai pilot project Gerakan Nasional Non-Tunai,
Dan juga untuk meningkatkan kesadaran stakeholders.